Pokoknya intinya saya bikin ini, kalau orang lewat itu bisa sama-sama menikmati.
Baik, selain saham-saham komoditi, Pak Alfred, apakah saham-saham rate sensitif ini juga berpotensi menopang penguatan IHSG pada pekan ini?
Yang kedua memang kalau kita lihat ada satu perusahaan di sana ya.
Kini pecinta jamu tidak hanya bisa menikmati jamu tradisional.
Latihan deket rumah atau di mana? Di komplek atau gimana, Vanessa?
Jadi sehingga mereka mengalami rebound kembali.
Karena memang kewenangan untuk mengganti ya di MKMK.
Jadi sebenarnya kelebihan dari venue sepatu roda di Papua ini.
Sekarang kerjaan gimana, Mas? Lepas dong atau gimana?
Gue paling kecil sendiri.
Kemarin paket, hari ini undangan, nggak tahu besok apa.
Bisa operasi bypass dengan obat-obatan atau gabungan ke beberapa hal tadi.
Nggak sulit kok, saat ini ada jasa home organizing.
Ikut latihan sekali, kebetulan disuruh ikut seleksi.
Dimulai dari 10.000, kemudian transaksinya itu satu
Dan juga terlalu dan sudah mendapatkan undangan tentunya dari pihak di sana ya.
Selanjutnya kita nyari nih arus-arusnya, arus-arus di mobil tuh.
Rambut, terus cukur rambut sendiri, terus lama-lama beli skateboard buat main skateboard.
Nah, selanjutnya nanti kan akan diberlakukan.
Tak hanya itu, sistem air mengalir juga membuat kadar oksigen di kolam.
Oh, ternyata seru juga nih main basket ya.
Dan kalau sudah dibuka nih harus segera dikonsumsi.
Ya, itu global ya, yang World Bank, IMF, dan yang lain-lain itu memprediksi Indonesia cuma tumbuh 48.
Tapi sudah merupakan konsolidasi tripartit di setiap daerahnya.
Dan mengapa kesenjangan antara masyarakat pribumi dan non pribumi masih ada hingga saat ini.
Itu sebetulnya apakah sudah benar?
Seperti di luar negeri, di website itu udah jelas.

Namun kini, kampung ini sukses dinobatkan sebagai Kampung KB percontohan tingkat nasional.
Betul, terutama keluarga ya, primary support yang orang-orang terdekat itu juga amat penting.
Itu tidak match nih antara kemampuan gaya hidup dengan apa yang dia beli.
Dalam upaya merawat sumber daya alam mata air,
Yakni pengukuran tensi darah yang tepat sambil terus dilakukan observasi secara intensif.
Tak hanya itu, semua pelayan kompak memakai kostum karakter game Mario Bros seperti Mario, Luigi, Putri Peach, hingga Toad.
Pemanfaatan potensi lokal yang dikonversikan menjadi sumber daya energi tersebut.
Ya, namanya itu kan konstitusional.
Nah, untuk meningkatkan kualitas seperti di luar negeri.